Ya, kalau sampai saat ini memang Pak Wali Bobby Nasution adalah masih kader dari PDI Perjuangan Kota Medan.
Dan kita tinggal hanya menunggu instruksi dari DPP Partai dan Ibu Ketua Umum.
Bagaimana dengan setiap sikap kader-kader kita, itu kita serahkan semua kepada DPP, partai, dan Ibu Ketua Umum PDI Perjuangan.
Dan mengenai sikap dari Pak Wali Bobby Nasution untuk mendukung Prabowo dan Gibran yang berseberangan dengan.
pdi perjuangan kota medan